Ke Komisi Pemberantasan Korupsi pada Jumat 13 November lalu. Membawa beberapa berkas, Frans mengadukan dugaan korupsi yang dilakukan oleh Rektor UNNES, Fathurrohman, dalam mengelola anggaran atau dana dari mahasiswa maupun luar mahasiswa. Namun, langkah yang dilakukan mahasiswa Fakultas Hukum semester 9 ini menjadi bumerang. Tidak lama setelah pengaduan tersebut, UNNES mengembalikan Frans ke orang tua.
Yang ditandatangani Dekan Fakultas Hukum Rodiah tertanggal 16 November 2020. Frans menilai tindakan yang dilakukan kampus tidak adil. Jadi saya rasa ada pola yang menurut saya hari ini represif gitu ya, dan akhirnya tidak adil yang dilakukan kepada saya, dan tidak menutup kemungkinan teman-teman yang lain juga akan mendapat perlakuan yang sama gitu. UNNES membantah bila keputusan mengembalikan Frans Joshua Napitu dikaitkan ke laporan ke KPK. Tindakan mengembalikan Frans ke orang tua karena catatan buruk yang dilakukan Frans. Salah satunya adalah keterlibatan Frans dalam penggerakan simpatisan Organisasi Papua Merdeka atau OPM yang dinyatakan terlarang oleh pemerintah Indonesia. Pihak UNNES bahkan telah memberikan teguran dan peringatan hingga meminta Frans untuk membuat
dengan mengembalikan kepada orang tua selama enam bulan
Hal ini disampaikan oleh Wakil Ketua KPK,
Ghufron menegaskan bahwa pelaporan dugaan tindak pidana korupsi.
Merupakan hak setiap masyarakat yang dilindungi oleh Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sejalan dengan KPK, Direktur Lingkar Madani Indonesia Ray Rangkuti.
Juga menyesalkan langkah yang ditempuh pihak UNES.
Menurutnya, apa yang dilakukan Frans dibenarkan secara hukum.
Serta memperlihatkan bahwa ia telah menggunakan pengetahuan yang ia miliki.
Rai berharap KPK serta Menteri Pendidikan bisa menyelesaikan kasus ini.
Dan memberikan perlindungan kepada Frans.
Orang seperti Frans justru bukan hanya di apa namanya itu ya dilindungi.
Tetapi harus dikembang suburkan.
Orang yang mau berani melapor, mendatangi.
Aparat penegak hukum dengan sederet bukti yang ia miliki gitu.
Selain itu, Ray juga mengatakan,
Proses pelaporan ini justru membantu pihak kampus untuk menjelaskan kepada publik.
Bahwa mereka tidak melakukan kasus dugaan korupsi.
Tim Liputan CNN.